Ya, ini bersama para
Oh iya, oh iya Pak Rahmat. Iya. Nama kontaknya izin Pak. Oh, rilisnya belum dapat. Pak Mulia. Saya kasih rilisnya. Oke, Pak Endar.
Kenapa hari ini kami baru mengajukan laporan ke Ombudsman?
Memang di Ombudsman syarat untuk diterima ada beberapa hal. Sudah ada tindakan banding semacam.
Banding di tingkat kami, makanya kami kemarin mengajukan keberatan kepada pimpinan yang tanggal.
Kalau tidak salah. Setelah itu, sebelum itu juga kami sudah mengadukan kepada Dewas dalam rangka untuk menguji.
Apakah ada perbuatan pelanggaran etik atau tidak. Jadi langkah-langkah itulah yang kami lakukan.
Yang berlaku di kita. Tentunya kita nanti akan berlanjut seandainya nanti ada keputusan dari pimpinan seperti.
Apa jawabannya akan kita tindaklanjuti. Intinya kami akan taat asas, taat aturan dalam rangka untuk mencari.
Keadilan buat saya.